Gini, Mama tuh mau ngasih tau deh ke Marena.
Rena itu tidak boleh menunjuk orang ya.
Karena menunjuk orang itu suatu hal yang salah.
Misalkan mau ke mana sayang? Mau ke sana main.
Ke sana. Jalan aja.
Oh ya, ini Catherine sama siapa di dalam?
Ada Yolanda di dalam.
Ren, tapi Yolanda belum ceritain kecelakaan itu kan ke Catherine?
Sepertinya belum sih, Mbak.
Ya, tadi juga saya sempat bahas soal ini sama.
Dan dokter pun menyarankan untuk berhati hati dalam menceritakan ini.
Ya, saya pikir mungkin yang berhak untuk menceritakan ini adalah.
Bro Angga atau Mbak Mici.
Tapi sekarang gue rasa memang benar-benar waktu yang tepat.
Karena dengan keterbatasan adik gue sekarang.
Dalam hati dia pasti.
Penuh tanda tanya.
Pengen bercerita nggak bisa.
Ada yang mau disampaikan juga nggak bisa.
Dan jauh lebih baik memang harus kita bicarakan sekarang sama adik gue.
Ya memang seperti yang lo bilang tadi, kita harus hati-hati.
Ya, saya setuju.
Kamu kalau masih mau ketemu Catherine.
Gak apa-apa, silahkan.
Oh, sudah kok, Bu. Saya sudah selesai.
Kalau begitu silahkan lanjut.
Saya permisi dulu ya.
Jangan-jangan Kak Angga.
Mau nyeritain soal kecelakaan.
Kamu sudah bisa menerima.
Keadaan kamu saat ini ya.
Yang perlu kamu tahu.
Kami selalu akan menjadi.
Banget memiliki keluarga.
Ketika pertama kali kita dengar.
Kita semua terpukul.
Dan kakak juga minta maaf.
Karena pada saat.
Terjadi kecelakaan itu.
Kakak nggak bisa ada di sana.
Sekarang kita mau bercerita mengenai kecelakaan itu ke kamu.
Tapi semua cerita ini versi Andin yang ceritakan ke kakak Michi.
Sekarang kita bakal cerita pelan-pelan ke kamu ya.
Jadi pada saat hari kecelakaan itu terjadi.
Kamu, Andin, Pak Chandra dan Keisha itu sedang berjalan ke rumah sakit karena Keisha itu tersedak.
Iya benar. Dan Keisha tersedak karena kelalaian aku, Kak.
Ya, setelah itu kamu mengalami kecelakaan.
Dan merenggut nyawa Pak Chandra dan juga Keisha.
Keisha, Pak Chandra.
Aku yakin mereka selamat.
Apalagi Keisha, dia sangat dilindungi sama Mbak Andin.
Ken. Ken. Ken. Sayang, pencet, pencet. Panggil dokter.
Kamu gak usah bicara ya. Kalau kamu maksa.
Cara ngikutin emosional kamu, nanti kamu sesek.
Pencet lagi, pencet.
Udah gak?
Usah dipaksain bicara ya.
Udah tenang ya.
Pak Randy, kalau begitu saya pamit ya.
Mungkin ke arah ruangan lain.
Ya.
Ada apa, Dok?
Oh, dokter sama suster masuk ke dalam ruangannya Pak RT.
Saya juga nggak ngerti.
Michi, ada apa ini?
Ada apa? Kenapa Catherine?
Tadi gue sama Michi sempat bicara mengenai kecelakaan.
Terus tiba-tiba Catherine reaksinya kayak.
Ya, mungkin Catherine bereaksi seperti itu karena dia tidak bisa mengungkapkan.
Emosionalnya kepada kita.
Semoga Catherine akan lebih tenang ya.
Setelah diperiksa sama dokter.
Gak mungkin Keisha dan Pak Chandra gak selamat.
Mbak Catherine, tenang ya, tenang ya.
Jangan emosional ya.
Sebelah kanan Miss ya.
Sini sebelah kiri ini.

Nah, sekarang kalian bikin lingkaran.
Saling berpegangan tangan.
Reina sama Aldi bergandengan tangan ya.
Ah, nggak mau.
Masa aku sama anak yang masih kayak anak TK?

Kan memang dia kayak anak TK.
Mama tuh mau ngasih tau deh ke Marena.
Tidak boleh menunjuk orang ya.
Karena menunjuk orang itu.
Suatu hal yang salah.
Misalkan mau ke mana sayang?
Mau ke sana, main ke sana?
Nih, kalau misalkan.
Kita mau menunjuk orang.
Kita tunjuk nih ke orang.
Misalkan mama nunjuk ke Rena.
Mama marah sama Reina, itu nggak boleh.
Ini ada berapa jari?

Empat jari ini seperti menunjuk ke diri kita sendiri.
Jadi kita nggak boleh menunjuk orang.
Itu sama aja kita lagi menunjuk diri kita sendiri.

Kita nunjuk orang.
Belum tentu dia beneran salah kan?
Jadi malu dong, Ma.
Betul sekali. Jadi kita nggak boleh.
Sembarangan menunjuk orang.
Karena itu akan berbalik ke kita.
Kamu barusan nunjuk aku ya?
Kayak anak.

Mama aku, kalau kamu nunjuk aku.
Berarti kamu nunjuk kamu sendiri.
Coba sekarang kamu nunjuk aku lagi.
Tempat jari kamu.
Nunjuk ke arah kamu.
Aku gak mau main ini lagi.
Diajak balik malah ngambek.
Anak-anak, kalian tunggu di sini dulu ya.
Miss tinggal dulu.
Gimana? Kamu jangan kayak gitu.
Kasian Aldi, nanti dia.
Banget sih Aldi, tapi kita tetap.
Nggak boleh gitu.
Itu nggak baik. Ya udah deh.
Jadi tujuan Pak Amar untuk datang ke sini untuk apa ya?
Untuk bertemu dengan saya.
Seperti yang Anda tahu.
Dan saya memilih untuk berdiri.
Untuk membantu Anda.
Maaf ya, Pak Amar.
Tapi saya tidak mengerti yang Anda ucapkan.
Akan mendampingi Anda.
Sebagai pengacara Anda.
Melawan gugatan yang dilayangkan oleh.
Seperti yang Anda tahu.
Tidak perlu mempertanyakan.
Yang Anda akan berikan kepada saya tidak?
Betul-betul ingin membantu Anda.
Saya adalah saksi.
Untuk mengungkapkan kebenaran.
Dan saya tahu.
Akan menuntaskan itu semua.
Bukan karena uang.
Tapi karena memang seperti itulah saya.
Semoga Anda bisa mengerti.
anda bersama dengan saya